Mengapa kasus penganiayaan seperti di STIP ini mudah sekali terus berulang?
Ke mana para pengawas yang sudah dibentuk untuk mencegah hal memilukan ini terjadi lagi?
Cukupkah hanya para pelaku saja yang harus bertanggung jawab masalah ini?
Bagaimana dengan tanggung jawab pihak sekolah atau pihak yang menaungi sekolah tersebut?
Kami mengulasnya malam hari ini langsung dengan Wahyu Satrio Utomo.
Kepala Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia Kementerian Perhubungan.
Selamat malam, Pak Wahyu.
Kemudian ada Nizar Zahro, anggota Komisi 5 DPR RI, fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam, Pak Nizar.
Dan Dina Haryana yang merupakan founder Sejiwa Foundation.
Yang juga pemerhati kasus bullying di dunia pendidikan ini.
Selamat malam, Bu Dina.
Terima kasih sudah hadir.
Sebelumnya saya ingin ajak kembali Anda pemirsa.
Untuk melihat beberapa data kekerasan yang terjadi di STIP ini di layar berikut ini.
Saya akan tunjukkan kepada Anda beberapa peristiwa.
Karena ini bukan merupakan peristiwa yang pertama terjadi di STP.
Kita tahu tercatat pada Mei dua ribu.
Agung Bastian Gultom dianiaya oleh 10 seniornya hingga tewas.
Dan saat itu memang 4 orang senior terbukti bersalah dan divonis 5 tahun penjara.
Itu tercatat pada Mei
Tidak berhenti di Mei 2008, pada tahun 2014, tepatnya di bulan April.
Seorang taruna Dimas Dikita Handoko, mahasiswa tingkat 1 STIP.
Ini tewas juga dianiaya karena dianggap tidak respek terhadap seniornya.
Informasi yang beredar saat itu adalah Dimas dipukul di bagian dada, perut, dan juga ulu hati.
Yang tercatat di sini adalah pelaku merupakan 7 orang senior.
Setelah tahun 2014, ada juga kasus di April 2000.
Menjadi korban tewas, tetapi tetap saja merupakan sebuah kejadian penganiayaan.
Yang menjadi korban adalah Taruna tingkat 2, Daniel Roberto Tampubolon.
Juga sama dianiaya oleh seniornya.
Kemudian saat itu informasi yang terjadi adalah dipukul dan dipaksa makan cabai rawit.
Jadi disiksa, saat itu dipukul, bahkan juga karena dipukul kemudian dia dipaksa juga untuk makan cabai rawit.
Pelakunya adalah 7 orang.
Lima pelaku diberhentikan dan dua diskorsing begitu.
Tidak ada catatan di 2016, tetapi berulang di awal tahun 2017 bulan Januari saat ini.
Amirullah Aditya Putra, taruna tingkat 1 STIP, ini yang menjadi korban kali ini.
Dianiaya oleh senior juga.
Dipukul bagian ulu hati.
Pelaku yang tercatat sampai saat ini yang tengah ditelusuri oleh pihak.
Kepolisian adalah 5 orang.
Ini yang menjadi pertanyaannya.
Selalu oleh senior, dipukul di bagian ulu hati, ada yang sampai dimakan cabai rawit.
Ini sebenarnya sekolah atau apa Pak sebenarnya Pak Utomo?
Ya, ini sekolah tinggi ilmu pelayaran ya yang mendidik calon-calon pelaut.
Di mana sekolah ini berdiri sudah sejak lama, sejak tahun 51 sudah berdiri.
Sampai dengan saat ini tentunya.
Begini Pak, dalam pembinaan atau dalam pembelajaran taruna.
Ada dua skill yang kita bentuk.
Ya, hard sail tentunya ilmu teknis yang memang itu semua mengacu kepada ketentuan dari IMO.
Dan soft skill itu adalah.
Hakikatnya pembentukan karakter.
Yang memang ditekankan kepada taruna untuk mencapai empat hal.
Mereka mampu memanage dirinya sendiri.
Mampu memanage hubungan dengan orang lain.
Mampu memanage hubungan dengan sekolah.
Dan mampu menerjemahkan Tuhan.
Oleh karena itu, mereka diasramakan sejak Senin sampai dengan Sabtu.
Dibentuk ya selama 3 tahun, 4 tahun.
Agar memiliki empat kemampuan itu.
Kalau empat itu berdampingan dengan ilmu teknis dia miliki.
Maka dia akan survive, taruh di mana pun dia akan survive.
Itu yang memang kita harapkan.
Sehingga kita betul-betul bisa menghasilkan lulusan yang.
Pertama, prima fisiknya.
Yang kedua profesional cara kerjanya.
Dan ketiga punya etika.
Disiplinnya baik, tanggung jawabnya baik.
Dan patuh pada aturan dan sebagainya.
Dengan sistem yang seperti itu.
Tentu saja rawan akan terjadi kekerasan.
Dan terbukti memang ini berulang terjadi.
Jadi dasar untuk membentuk soft skill kompetensi.
Itu ada namanya pedoman pola asuh taruna.
Itu diatur sedemikian rupa sangat rigid.
Sampai dengan sikap perilaku dia nengok orang sakit, dia ini.
Diatur semua di sana.
Jadi semua instruktur, dosen itu wajib mematuhi itu.
Namun demikian kami mengakui bahwa ada ekses.
Yang terjadi yang di luar itu.
Dalam pedoman langsung tidak ada sama sekali bunyi di sana.
Bahwa kita mentolerir kekerasan tidak ada.
Semua harus ya betul-betul mencegah terjadi kekerasan.
Artinya dengan beberapa kali terjadi seperti ini.
Tidak bisa dikontrol memang.
Ada ekses negatif tadi berarti tidak bisa dikontrol.
Ya, selama ini kita kontrol, Pak. Selama ini kontrol.
saat ini ada seribu empat ratus
Tidak bisa terkendali dengan baik, Pak.
Saat ini ada 1.400 taruna di dalam kampus, Pak.
Di dalam kampus.
Saya bisa menyatakan bahwa tidak seluruhnya berperilaku seperti ini.
Dan memang kami terus terang mengakui bahwa.
Memang ada beberapa taruna mungkin yang berperilaku nyimpang.
Sehingga memang kami ada di sana.
Konseling oleh tenaga tenaga psikolog.
Begitu kami melihat ada ciri kelainan.
Perilaku dari seorang taruna.
Itu langsung kami minta under counseling.
Kepada sekolah.
Kenapa selalu dilakukan senior terhadap juniornya?
Nah, ini yang sebetulnya.
tentu merupakan pr kita selama ini
Ada sifat senioritas yang sepertinya terpelihara menjadi kultur di sana.
Anda setuju tidak dengan itu?
Ya, saya setuju.
Dan karena ini merupakan satu hal yang merupakan PR kita selama ini.
Ya, sehingga memang ke depan kita akan menghilangkan istilah senior junior.
Tidak ada lagi.
Adik kelas dan kakak kelas begitu.
Dan selama ini pun kita lakukan ya upaya-upaya.
Untuk bagaimana bisa membaurkan mereka.
Melalui kegiatan-kegiatan yang mereka harus bersama.
Contoh drum band, mereka bersama.
Pedang pora mereka bersama.
Olahraga mereka bersama.
Itu sampai seperti itu, Pak.
Dan Pak Menteri sudah menekankan berkali-kali.
Lakukan upaya-upaya keras untuk mencegah terjadinya kekerasan.
Pak Budi Karya Sumadi.
Dan ini sudah kita lakukan.
Namun demikian tentunya ya kita tidak bisa menampik bahwa terjadi.
Dan jelas Menteri Perhubungan sudah mengambil sikap tegas.
Memberhentikan ketua Sekolah Tinggi Pelayaran.
Dan kami mulai besok bersidang Dewan Kehormatan Taruna.
Untuk menyidangkan kasus ini.
Kalau terbukti terjadi pemukulan dan terbukti pelakunya.
Maka sekitar Jumat itu akan ada keputusan untuk mengeluarkan taruna-taruna tersebut.
Kita tidak menunggu proses peradilan.
Tapi kita punya aturan main bahwa sejak awal.
Sejak mereka masuk di STIP, mereka harus dari pernyataan.
Bahwa kalau mereka melakukan pemukulan.
Dan mereka akan dipecat dari sekolah.
Tapi intinya bahwa ini kasuistis menurut Anda, kasuistis saja.
Bukan ada kesalahan sistem di dalamnya.
Saya kira aturan main sudah ada.
Pedoman pola asuh sudah ada.
Penerapannya mungkin tim investigasi sedang bekerja.
Kita minta 2 hari, besok sudah sore sudah harus melaporkan.
Mengapa ini terjadi?
Komisi 5 bagaimana melihat hal ini?
Kalau kita mendengar apa yang disampaikan Pak Wahyu Satrio Utomo.
Mungkin saja publik bisa memaklumi kalau ini pertama kali terjadi.
Jadi ada mungkin saja ini kecolongan.
Ada satu dua orang, lima orang yang melakukan hal ini.
Pemukulan, kemudian akan dievaluasi bagaimana ke depannya seperti apa.
Tapi ini kan bukan yang pertama, masalahnya seperti itu.
Satu lagi orang tua siswa dipaksa harus berduka, kehilangan anaknya.
Begitu. Bagaimana Komisi 5?
Itu sebetulnya kita harus meneliti statutannya.
Statuta dari Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Ada KM 20 tahun 2010 ya Pak.
Salah satu visi dan misinya adalah mencetak pelaut atau juga mencetak siswa yang handal.
Mohon maaf, bukan siswa pembunuh.
Mohon maaf, bukan siswa yang punya karakter yang keras.
Dalam undang-undang tahun
Sorry, Undang-Undang 20 2003 tentang sistem pendidikan nasional.
Semua kementerian itu diberi kebebasan untuk melaksanakan pendidikan.
Yang berbasis kedinasan.
Selain Kementerian Perhubungan ada juga Kementerian Negeri.
Kemendagri ya itu ada juga banyak.
Ini ada yang salah, Pak.
Dalam statuta yang sudah ditandatangani menteri.
KM 20 tahun 2010 itu sudah jelas bahwa pendidikan itu adalah bersifat profesional.
Handal. Kurikulumnya juga harus kurikulum yang sudah disepakati oleh Bapak sebut tadi.
Penyantun dosen dan lain sebagainya.
Kekerasan di situ akan menimbulkan sebuah tindak kasus.

Yakin di situ akan diberi ilmu hukum bahwa kalau ada kekerasan bersama-sama atau juga sendiri.
Maka dia akan terbentur dengan pasal 170 KUHP.
Subsidiar 315, diancam 12 tahun penjara.
Ini kenapa tidak disampaikan?
Ini sebetulnya disampaikan aja kepada taruna ini.
Kebersamaan itu penting.
Kita sebagai kader partai yang biasa melaksanakan diklat seperti itu, Pak.
Kita biasa keras seperti itu biasa.
Keras seperti apa? Pukul-pukul begitu?
Keras itu dalam batasan-batasan tertentu.
Jadi menghardik itu juga ada bahasan tertentu.
Kemudian keras tidak sampai pukul memukul.
Kita di kader partai sudah biasa seperti itu.
Tapi kekerasan-kekerasan itu memang tidak ada.
Jadi sesuai dengan kurikulum yang disampaikan.
Apalagi BPSDM ini sesuai dengan keputusan Menteri Keuangan.
Ada salah satu badan layanan umum yang diperbolehkan untuk menarik uang, Pak ya.
Membayar satu semester sekian.
membayar satu semester sekian
Kalau tadi kembali ke soal apa bahwa ada konsekuensi hukuman pidana tadi ya.
Kenapa tidak disampaikan ke tidak.
Mereka sudah diberitahu tidak tentang hal itu?
Setiap taruna atau siswa, mahasiswa ya.
Jadi kita sering mengundang untuk memberikan kuliah umum.
Antara lain adalah contoh seorang Kapolres di Lokasana.
Mereka datang memberikan kuliah umum kepada taruna.
Tentunya akibat-akibat kalau mereka melakukan tindakan-tindakan yang mengarah kepada kasus pidana begitu.
Itu diberikan, Pak.
jadi banyaknya pembicaraan bicaraan yang kita hadirkan pak
Sering kuliah umum dilakukan di sana.
Itu kita lakukan.
Itu upaya-upaya yang kita lakukan untuk Ternai juga itu bisa memahami betul.
Apa yang harus dia lakukan dalam kampus?
Tugas dia kan belajar, Pak.
Belajar ya, mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya.
Kan di STP itu.
Mereka di kampus 2 tahun.
Mereka naik kapal, Pak, setahun.
tujuh delapan kembali lagi ke kampus
Singkat sekali, Pak, 2 tahun di kampus ini.
Nah, di situlah mereka memang digembleng. Ya.
Materi-materi teknis, non teknis, ya, penggunaan simulator dan lain-lain.
Sebelum semester 56 mereka naik kapal setahun itu.
Nah, seperti itulah kira-kira.
Baik, Bu Dina, apa catatan Anda tentang peristiwa memilukan yang terus berulang ini, Bu Dina?
Pertama, izinkan saya menyampaikan duka cita yang terdalam kepada keluarga Amirullah.
Pasti ini berat sekali, khususnya kembarnya.
Dan terus terang saya sedih sekali bahwa ini terjadi lagi.
Dan sebagai pengamat peristiwa-peristiwa kekerasan di dunia pendidikan.
Terus terang tiap tahun saya khawatir.
Dan beberapa tahun terakhir ini katakanlah ada sedikit penurunan begitu.
Nah, ini terjadi lagi.
Dan sebenarnya kalau kita melihat STIP itu, katakanlah kita di internet ya, buka di videonya.
Ini bukan peristiwa yang sekali.
langsung dengan mudah kita menemukan ya
Banyak sekali, banyak sekali.
Artinya tempatnya berbeda, anak-anaknya berbeda.
Berarti itu bukan pengulangan-pengulangan, tetapi itu real.
Itu terjadi beberapa kali sudah.
Nah, yang saya khawatirkan ini sesuatu yang sudah sistemik di sana.
Ini dan ini udah bukan bullying lagi.
Bullying itu adalah bibit kekerasan.
Itu kata-kataan, ledek-ledekan.
Katakanlah kalau memukul pun juga bukan sesuatu yang seperti ini.
Ini sudah kriminal.
Nah, oleh sebab itu menurut saya ini perlu dilihat secara dalam.
Kenapa kok terjadi terus-menerus?
Sesuatu yang terjadi terus-menerus itu pasti sistemnya belum sempurna.
Tapi Pak Utomo tadi menyanggah bahwa ini bukan lagi masalah sistem.
Ini satu dua oknum anak anak yang mungkin kelepasan tidak terpantau dan bagaimana?
Mas Indra.
Kalau sesuatu itu terjadi terus menerus ya, walaupun sudah ada peraturan, perlu dilihat lagi peraturan itu bagaimana dilakukan.
Betul sekali, pengawasannya bagaimana?
Kemudian anak-anak ini sudah diberi pengetahuan sejauh mana mengenai aturan-aturan ini.
Persis sekali tadi, apakah mereka sudah tahu betul nih.
Bahwa kalau mereka melakukan kekerasan, ini loh risikonya.
Betul-betul dilakukan itu dan kalau perlu diperlihatkan betul ini nggak boleh terjadi seperti ini lagi.
Katakanlah sudah ada tadi statement mereka buat.
sudah mereka buat tapi kok terjadi lagi

Mungkinkah menurut Anda secara logika sederhana di tingkat sekolah yang

Berakademik tinggi ya, memiliki nilai akademik tinggi.
Tidak mengetahui aturan aturan yang telah dibuat secara aturan dasar yang dibuat oleh sekolah tersebut.
Iya, menurut saya sesuatu yang tersistem dengan bagus nggak mungkin terjadi.
Tapi sistem yang masih bolong-bolong, nggak tahu bolongnya di mana, perlu kita investigate betul-betul.
Dan saya mohon menteri, mau itu menteri perhubungan atau Kemenristek.
Yang membawahi perguruan-perguruan tinggi, Menteri Dalam Negeri, ini kita nggak bisa main-main lagi.
Katakanlah di dunia pendidikan menengah ini sudah lebih baik, ya, di SD, SMP, SMA sudah lebih baik.
Nah, tetapi di tingkat atas saya masih melihat betul-betul terjadinya ospek-ospek ini.
Nah, ini saya khawatir. Jadi sekarang MOS ini lebih bagus, Mas, ya, sudah lebih tertib.
Tapi ospek ini justru belum.
terutama terkait sekolah sekolah ketidaksaan ini ya
Ya, sekolah kedinasan.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi. Saya masih penasaran kenapa terjadinya selalu senior terhadap junior.
Apakah memang merasa para senior ini punya peran untuk mendidik juniornya sehingga harus memberikan hukuman-hukuman seperti itu?
Jika tidak menurut pada senior, lalu ada yang pukul atau menghardik dan lain sebagainya.
Kami akan mengulasnya lebih lanjut, apakah ini sistem yang perlu diperbaiki. Sesaat lagi. Jika kita urut tadi dalam data dari
Seniornya maka akan dipukul beramai-ramai dan juniornya itu kadang nurut. Beda dengan sekolah-sekolah yang lain.

simulasinya persis seperti di atas kapal
simulasi persis seperti di atas kapal itu antara senior junior
Karena kalau kita lihat di atas kapal kan jabatan beda itu.
Jabatan tanggung jawab kerja.
Memang harus menurut yang di bawah kan?
Ada pola ininya, hierarkinya.
Tapi kan kalau junior senior ini mereka masih sama sama belajar.
Apakah itu juga dibentuk hierarki yang seperti itu?
Jadi suasana dibentuk seperti itu.
Bukan dalam pengertian senior terhadap junior, tidak.
Kan saya katakan tadi, Pak.
Bahwa dalam pedoman pola asuh itu semua equal.
Mereka adalah taruna yang kewajibannya belajar.
Tidak ada pembebanan kepada senior untuk membina junior, tidak ada.
Sama sekali nggak ada. Ya.
Nanti Ibu bisa pelajari itu.
Saya juga nanti minta masukan tolong dari ahli-ahli psikologi.
Untuk melihat di mana kelemahan-kelemahan dari pedoman pola asuh ini.
Pak, boleh saya tanya, Pak?
Ospek masih ada nggak, Pak, di sana?
Sudah tidak.
Ada ospek.
Tidak ada ospek.
Orientasi kepada mereka bentuknya seperti
Jadi setelah mereka direkrut, diterima sebagai taruna.
Mereka akan dibentuk selama satu bulan.
Yang namanya masa diklat pembangunan karakter taruna.
Itu dilakukan biasanya di instansi TNI.
Yang membentuk siapa, Pak?
Ya, itu biasanya di.
Kita selama ini kerja dengan Marinir di Purboyo Malang.
Darat, laut, udara, kereta api itu disatukan.
Ya, karena mereka memang dipersiapkan.
Untuk bisa hidup bersama dalam sebuah asrama begitu.
Ini kan mereka anak-anak SMA yang tadinya hidupnya.
Mungkin tidak pernah di asrama.
Hidup bersama orang lain.
Yang harus saling berbagi, saling peduli begitu.
Sehingga mereka satu bulan dipersiapkan.
Ya, untuk bisa hidup sebagai seseorang yang bisa hidup bersama.
Yang kedua juga dipersiapkan sikapnya, Pak.
Kita tahu sekarang anak lulusan SMA seperti apa sikapnya.
Di sana dibentuk sikapnya.
Sehingga mungkin Bapak Ibu akan heran.
Sebulan itu bisa dirubah sikap mereka itu.
Ya, lebih bisa menghormati orang yang lebih tua begitu, ya. Dan
Hukuman-hukuman fisik disertakan.
Karena sudah terampil, Pak.
Barisnya terampil, hormatnya terampil.
Jadi begitu mereka masuk kampus.
Nggak ada lagi alasan bagi orang yang lebih kakak kelasnya itu untuk mengerjai mereka.
Karena mereka sudah pintar.
Atau justru karena itu kemudian mereka justru polanya hirarkis seperti itu, Pak?
Gara gara pendidikan yang seperti itu, kemudian pelatihan pelatihan yang seperti itu oleh TNI.
Lalu merasa setiap yang di atas benar benar harus hormat hormat betul.
Walaupun dia disiksa.
Enggak, saya kira tidak.
Jadi di pola TNI itu kita kan tidak menggunakan seluruh doktrin TNI, tidak seperti itu.
Lebih kepada hanya ya mereka memberikan pelajaran tentang peraturan baris berbaris.
Tata penghormatan, tata upacara.
Lalu mengatur mereka kehidupan yang baik bagaimana.

bagaimana mulai bangun tidur sampai tidur lagi seperti itu
Tidak ada.
Itu tidak diizinkan sama sekali.
Di TN pun tidak diizinkan.
Justru TNI itu memberikan doktrin pada mereka.
Untuk betul-betul bisa saling menghormati, saling menyayangi, saling peduli begitu, Pak.
Ada satu pertanyaan saya, Pak.
Di dalam video-video anak-anak STIP ini.
Ketika mengerjai adik-adiknya itu selalu bentuknya kurang lebih sama, Pak.
Kekerasannya itu kurang lebih sama.
Tamparan yang plak plak plak begitu.
Nanti ada lagi seperti itu lagi.
Jadi saya pikir mereka belajar ini, Pak, dari mana gitu.
Saya jadi merasakan.
Pasti mereka belajar dari mana? Itu yang saya ingin tahu.
Jadi begini Bu, artinya.
Selama ini itu.
Pukulan-pukulan itu ada namanya.
Ya, itu kelihatannya sudah turun temurun sejak lama.
Dan itu yang kita hilangkan, Pak.
Itu sama sekali kita.
Tidak tolerir, tidak kita izinkan.
sudah tidak ada maksudnya
Ada. 2008 itu terakhir lah.
Ada, 2015.
Itu kan kasusnya berbeda, Pak.
Tidak dilakukan dalam kampus.
Itu dilakukan di rumah kos salah satu taruna.
Ya, tidak dilakukan dalam kampus.
Artinya yang dalam kampus tentunya ini yang saya nyatakan tadi.
Ya, kita sudah 8 tahun ini menjaga tidak di hal-hal seperti itu.
Dan sekali lagi tidak kita tolerir sama sekali.
apakah bisa kemudian kalau memang ada yang menjaga
tidak ini tidak keterlataan

Kampus lalu kemudian.
Padahal yang terjadi tetap senior terhadap junior.
Dilepas sebagai sebuah peristiwa kriminal biasa.
Tetap, itu makanya saya katakan itu KUHAP-nya kan.
Tahun penjara subsidiar 315.
Oleh karena itu Pak Utomo.
Coba kita buka dulu statutanya STIP itu.
Visi misinya sudah jelas.
Membentuk karakternya sudah berhasil.
Tidak ada satu kata pun di situ adalah senioritas, tidak ada.
Bahwa di situ menyatakan.
Tapi Anda lihat masih ada tidak?
Kental tidak senior?
Kenyataannya bukan hanya di STIP aja.
Nah, kemudian apa yang harus diperbaiki?
Menghilangkan kultur itu.
Saya setuju.
Tadi Anda menjelaskan bahwa diberikan pendidikan oleh TNI satu bulan ya Pak ya?
Pada awal ya.
Dari awal seperti
Ini menurut Anda perlu dirubah tidak?
Inilah bedanya ikatan kedinasan.
Karena mungkin mainstream mereka, mereka berada di situ, dia akan menjadi, mohon maaf, menjadi birokrasi di Kementerian Perhubungan.
Kalau ada di Depdagri akan menjadi birokrasi di Depdagri dan seterusnya.
Beda dengan sekolah sekolah lain yang tidak ada jaminan dan ikatan kedinasan.
Sehingga timbul senioritas itu.
Kita akuilah ini sistemik.
Saya agak setuju dari ibu tadi.
Ini harus dirubah, Pak Wahyu.
Mulai dari dosen pembimbingnya, dari instrukturnya harus dirubah.
Ini harus dihapuskan.
Yang dihapuskan yang bagaimana?
Yang diskriminatif kekerasan seperti ini, Mas.
Karena tidak ada dalam mata kurikulum pengajaran senioritas.
Itu nggak ada.
Tapi memang sejak 2008 itu sudah ada.
Ada perubahan besar-besaran. Iya.
Masalahnya apa yang diawasi oleh komisi?
Misalnya gini, 2008 ada peristiwa seperti ini.
Kemudian ada perubahan besar besaran.
Ada pengawas juga, mulai dibentuk pengawas begitu Pak ya.

Ada eksternal, ada internal. Diperbantukan oleh.
Nah, itu belum kita tanyakan juga.
Di mana mereka terjadi ketika ini terjadi lagi gitu.
Yang ingin saya tanyakan, Komisi 5 melihat juga tidak bahwa perubahan-perubahan itu terjadi real?
Kenyataannya Januari ini ada korban lagi.
Pelakunya empat orang.
Kalau satu orang kita masih memaklumi.
Berarti empat orang itu bersama sama menunjukkan bahwa dia mempunyai niat memang ingin mengerjai.
Mempunyai niat bahwa dia lebih senior.
Berarti kan kejiwaannya.
Mohon maaf Pak Wahyu.
Di situ kan ada tes apa.
Ada tes urin kalau nggak salah ya.
Kemudian ada asuransi.
Apa hasilnya dari 1.400 itu?
Misalkan tes urinnya apa bebas narkoba apa enggak.
Terus psikologisnya bisa dibuka nggak?
CCTV-nya bisa dibuka nggak?
Kita audit aja secara menyeluruh.
Jangan sampai ini terjadi kekerasan senior memukuli junior sehingga meninggalkan.
Ini akan KUHAP, Pak.
Kalau KUHAP itu kalau bersama-sama semuanya kena.
Makanya saya keras tadi saya sudah bilang hukum seberat beratnya.
Tidak ada diskriminasi.
Agar ada efek jerah gitu loh.
Agar tidak ada kembali seperti ini.
Hukuman yang ada sekarang sudah menimbulkan efek jerat tidak menurut Komisi?
Ternyata sampai sekarang masih ada kasus lagi nih, Mas.
Nah, itu dia.
Menurut Anda apa sih yang harus benar benar diambil?
Ini akar masalahnya nih dicabut begitu loh.
Bagaimana menghilangkan kultur senioritas yang mungkin bisa disebut semi militeristik padahal bukan sekolah militer?
Makanya saya bilang tadi kita kembali ke statuta KM 20.
Kita pasal per pasalnya.
Di situ misalkan membentuk karakter yang Pak Wahyu bilang tadi.
Bahwa kebersamaan sebelum dia naik kapal harus ngumpul dulu di darat.
Misalnya komandonya sepakat.
Itu kan harus kita rubah.
Dan kita harus mendatangkan ahli-ahli psikologi.
Nggak bisa kita sebagai orang politikus ikut di dalamnya.
Ini membutuhkan orang yang memang ahli di pendidikan.
Terus terang kalau Komisi 5 bukan ahli dalam bidang itu kan Bu.
Kita kembali ke statutanya.
Sangat boleh, Bu.
Dan juga saya berikan pertanyaan juga.
Bagaimana sebenarnya menghilangkan secara real senioritas senioritas yang tadi sebenarnya sudah dibantah secara aturan.
salah per aturan
Aturan tidak ada.
Satu tulisan tidak ada dan lain sebagainya.
Tetapi kultur senioritas itu sepertinya melekat di sekolah-sekolah kedinasan seperti ini.
Saya keberatan kalau yang disalahkan selalu anak-anaknya.
Kalau sesuatu nggak betul, sistemnya nggak bagus, maka ada bolong-bolong untuk anak-anak melakukan sesuatu.
Nah, jadi betul anak-anak memang mereka harus dihadapkan pada konsekuensi.
Nah, tetapi apa yang belum kita lakukan di dalam menjalankan mengaplikasikan sistem tadi?
Nah, itu yang saya sebetulnya kita perlu investigate betul.
Kalau kita mau bikin penganalisaannya, kita harus cari root cause-nya itu.
Kita nggak bisa bilang hanya tunjuk karena ini, itu.
Kita perlu masuk ke dalam.
Nah, oleh sebab itu saya mohon bapak-bapak menteri ini melakukan sesuatu.
Kita ini.
Orang dewasa yang punya tanggung jawab untuk membuat negeri ini memiliki generasi yang betul-betul berkarakter.
Bisa membawa negeri ini negeri yang bisa dibanggakan dari semua pihak.
Ini pendidikan vokasi.
Memang sudah di-split oleh Kementerian Pendidikan.
Semua kementerian kayak perhubungan untuk melaksanakan.
Tapi kok begini gitu.
Artinya kita kan tidak ingin anak-anak menjadi preman, Pak.
Kalau itu menjadi seperti itu tetap kesalahan kepada kita.
Orang-orang dewasa yang membentuk sistem itu.
Nah, oleh sebab itu ayo bikin root cause analysisnya.
Terus terang kita nggak bisa hanya main tunjuk.
Bikin betul-betul root cause analysis itu dan secara sistemik perlu lakukan sesuatu.
Kita nggak bisa main-main dengan itu.
Mungkin saya selanjutnya setelah jeda akan bertanya bahwa.
Dengan gaya yang terkesan seperti sekolah militer.
Rambut cepak, seragam ketat.
Hukuman fisik dan lain sebagainya.
Apakah itu sejauh bisa mempengaruhi kultur senioritas itu?
Ada di antara para taruna atau siswa ini?
nanti kita akan mengulasnya lebih lanjut
Setelah jeda kami akan segera kembali. Mungkin benar.

Tapi apa Pak yang salah Pak dari catatan Anda?
Ketika mungkin setelah 2017.
Apa yang sudah.
Diperbaiki secara jelas.
Dan bisa mungkin Anda klaim secara terbuka.
Perubahan-perubahan apa yang Kasus 2008.
Memang ada kesalahan.
Yang dilakukan oleh para instruktur.
Artinya dia tidak melaksanakan dengan sebenarnya.
Lalai lah begitu.
Saya juga menduga kasus ini.
Itu ada kelalaian. Sedangkan dari para pengawas, instruktur, yang malam itu.
Bertugas. Sehingga mengapa taruna tingkat 1 kok bisa masuk ke baraknya tingkat 2? Ya kan? Lewat mana dia?
Jadi mereka diproses juga ini, para pengawas-pengawasnya ini? Ya, sekarang tim investigasi sedang berjalan. Besok sore.
Sudah harus ada keputusannya. Dia harus menemukan apa penyebabnya itu. Ya, yang diperiksa tidak hanya
Taruna, ya rekan-rekan korban atau rekan-rekan pelaku, tapi juga para instruktur, para petugas.
Piket yang piket malam itu. Untuk kita mengetahui secara benar, Pak. Kalau ada bolong-bolong di mana?
Bolongnya. Itulah nanti langkah-langkah kita untuk membenahi itu ke depan, Pak. Untuk mencegah itu.
Nggak terjadi lagi begitulah. Kita juga sangat menyesali, Pak, sangat prihatin kita. Ya melihat.
Keluarganya menangis begitu, sangat prihatin, Mas, sangat terenyuh kita. Ya, tadi saya juga memimpin.
Sendiri upacara pemakaman, saya sebagai irupnya di pemakaman.
Tadi, saya ketemu sama kakeknya, sama nenek, sama orang tuanya.
Disalah-salahin tidak Pak Utomo?
Ya, tidak. Ya. Mereka menganggap bahwa ini sudah merupakan takdir, ya, dan mereka meminta agar
Ungkap secara jelas siapa yang bertanggung jawab dan hukum secara seadil-adilnya. Begitu.
Itu yang mereka minta kepada saya. Dan itu saya janjikan, iya, saya akan lakukan itu. Siapa pun.
Bersalah, kita akan memberikan sanksi tegas sesuai aturan. Baik itu taruna maupun instrukturnya.
Apa catatan Anda tentang 25 pengawas ini? Kan sudah dibentuk pengawas sebenarnya. Itu terdiri dari
Unsur internal, eksternal. Menurut Anda sangat efektif atau tidak efektif sama sekali? Saya.
Sebenarnya punya pertanyaan mengenai siapa pengawas itu. Kalau pengawas itu adalah bekas para taruna.
Dan mereka pernah menjadi senior dengan pembentukan budaya kekerasan yang seperti itu. Budaya tanda kutip ya. Menjadi jelas kenapa ini bisa.
Terjadi. Karena mereka anggap ini ya sesuatu yang sudah biasa terjadi. Jadi itu satu hal yang perlu.
Dipertanyakan siapa pengawas ini, bagaimana karakter mereka. Itu. Lalu tadi kita bicara.
Pendisiplinan. Pendisiplinan zaman dulu memang katakanlah anak nakal di Kalau boleh saya potong.
Dulu Bu, Ibu tadi mempertanyakan siapa pengawas ini begitu. Apakah mereka kalau memang mantan taruna
Atau yang berada di situ artinya kulturnya sama saja begitu ya mengawasi. Mungkin bisa dijawab langsung, Pak.
Jadi pengawas ini ada dua unsur. Pertama adalah unsur pegawai STIP yang tergabung dalam yang
Namanya Pembina Taruna. Ya, Civitas lah, Civitas Academy. Ya, Civitas. Ya. Itu sudah 13 orang. 13 orang. Nah, lalu di luar itu dibantu oleh unsur dari TNI Polri.
Sebanyak 12 orang. Mereka bekerja di bawah koordinasi Bintar ini. TNI Polri ini. Ya, tugas mereka adalah
Mengawasi semua bangsal yang ada, semua asrama. Mereka di pos, mereka.
Mobile, mereka tidur di situ sampai pagi. Yang mengawasi langsung siapa?

terima kasih terima kasih terima kasih
Ini mereka makasih di luar kan Pak.
Mereka hanya tidak masuk ke kamar-kamar.
Mereka tidak, masih dari luar.
Pokoknya jam 10 malam tank, mereka harus sudah tidur di dalam.
Tidak boleh ada.
Satupun yang keluar dari.
Ya ini yang saya katakan tadi. Kenapa kok sampai lolos?
Nah ini di mana kesalahannya siapa ini?
Bolongnya di situ. Nah, ini yang kita ingin.
Investigasi dari tim yang kita bentuk ini.
Untuk kita melakukan perbaikan ke depan.
Pastinya ada CCTV ya, Pak ya?
Pasti ada. Justru itu satu alat.
Yang digunakan oleh tim investigasi untuk.
Itu yang digunakan.
Salah satunya. Pak Utomo sendiri sempat ngecek?
CCTV-nya? Wah, sempat ngecek saya.
Dan saya suka ke STIP.
Dan sudah saya cek siapa yang bertugas di.
Tapi nggak ada puzzle.
Padahal sudah sampai seperti itu ya.
Tidak ada rekaman yang hilang situ enggak ya?
Mudah-mudahan nggak ada, Pak.
Kayak kasus Jessica ada puzzle.
Ya, mudah-mudahan nggak ada. Yang hilang. Ya.
Jadi begini Pak Wahyu.
Dialog ini kan untuk memajukan.
Pelaut yang handal, profesional.
17.000 sekian kepulauan ini milik kita.
Tapi mohonlah dirubah.
Kurikulumnya mohon dirubah. Kekerasan seperti itu.
Makanya saya berkali-kali statuta yang Bapak.
Tanda tangan sendiri yang sudah disetujui oleh.
Perhubungan itu segera mendatangkan ahli-ahli pendidikan.
Yang kita inginkan ini kan pelaut-pelaut handal.
Bukan hanya digunakan untuk.
Kalangan Nusantara untuk NKRI.
Tapi digunakan oleh.
Jadi dengan kejadian-kejadian ini.
Anies Silva, apa? Siapa yang meninggal?
Anies tadi yang meninggal itu.
Jadikan martir untuk kebaikan bagi yang lain.
Jadikan apa martir.
Tanamkan sebagus-bagusnya kepada 1.400.
Supaya real kurikulum yang seperti apa yang dirubah, Pak?
Ya kurikulum tadi, pola asuh yang tadi berulang kali disampaikan Pak Wahyu. Pedoman pola asuh.
pedoman pola asuh itu
Pola asuhnya tadi sudah disebut bagus.
Ini dua tiga orang.
Saya tidak mengatakan itu bagus sempurna.
Tapi saya membuka kesempatan bagi masyarakat untuk melihat.
Tentunya juga hasil nanti investigasi kita akan lihat.
Bu, bagaimana sih, Bu?
Anda melihat seperti kalau saya lihat dari cerita Pak Wahyu kan.
Cerita bahwa kondisi sekolah ini.
Ada pengawasnya, ada CCTV yang memantau, kemudian layar monitor.
Mencekam sekali begitu loh.
Saya khawatir ini ada budaya mendisiplinkan adik-adik junior ini.
Yang mendisiplinkan di kepala senior ini adalah dengan cara kekerasan.
Mungkin tidak, Bu?
Seseorang yang di tahun tahun sebelumnya saat menjadi junior.
Mendapatkan perlakuan kekerasan.
Kemudian dia melakukannya ketika dia menjadi seniornya.
Ya itu dia.
Karena itu dianggap biasa.
Dan barangkali muncul.
Kakak ini hebat.
Dan itu menjadi kayak kebanggaan.
Ini yang saya khawatirkan muncul. Nah,
Gimana cara mematikan ini?
Kita nggak bisa menjawab dengan mudah.
Ini butuh kita masuk ke dalam untuk melihat lagi.
Tadi yang Bapak katakan aturan yang tebal itu sudah seperti apa?
Lalu selama ini melakukan.
Pedoman pola asuh ya. Seperti apa? Kemudian budaya ini nih kok bisa masih terus-menerus?
Bahkan tadi yang saya katakan.
Video-video STIP itu dengan berbagai macam tempat dan anak-anak yang berbeda-beda.
Pukulan-pukulannya kurang lebih sama.
Berarti mereka belajar di mana ini?
Saya ingin tahu sebetulnya mereka belajar dari mana.
Cara memukul seperti itu, semuanya hampir sama.
Dan kok Bapak lihat itu semua anak-anak yang lain di sekitarnya semua ketakutan.
Anak-anak SMA yang keluar dari SMA nggak seperti itu. Enggak ya.
Makanya tadi saya khawatir dengan apa yang Bapak Utomo sampaikan.
Seolah-olah ketika mereka sudah berada di sana, mereka menjadi lebih baik.
Padahal anak-anak SMA keluar dari SMA itu ceria.
Pengen belajar dengan tenang.
Dan para orang tua menyerahkan amanah ini kepada perguruan tinggi.
Nah, ini gimana yang dilakukan oleh
Oleh. Mohon maaf saya potong Bu ya, itu makan bersama Pak ya.
Sebelum makan harus nyanyi kan begitu kan.
Harus berbaris berbaris. Bersama.
Ya, untuk kebersamaan.
Ya, jadi mereka akan hidup bersama dalam sebuah asrama.
Tentunya mereka harus di.
Kalau kebersamaannya baik.
Saling peduli satu dengan orang lain.
Saling senasib sepenanggungan. Itu yang memang dibentuk, Pak.
Ya, memang jangka panjangnya kita berharap nanti satu saat mereka ini akan ditempatkan di darat, laut, udara, kereta api dan lain-lain.
Relevansinya seperti apa sih Pak kebersamaan itu dibentuk makan?
Ya, pada akhirnya pertama dia terlatih hidup bersama.
Ya, tapi secara lebih jauhnya nanti transportasi ini kan harus terpadu, Pak.
Tidak boleh sentris darat sendiri, laut sendiri, udara sendiri, nggak boleh.
Mereka tidak boleh terus lalu membuat satu gap yang terlalu dalam.
Mereka harus terpadu.
Nah, suatu saat anak-anak ini setelah dia nanti selesai.
Nanti mungkin bertugas ya di mana pun, di pemerintahan.
Mereka bisa tentunya tetap menjalin sebuah keterpaduan dalam satu korps transportasi.
Menjawab Ibu pantauan dari Ibu Dina tadi.
Bagaimana seorang junior, apa beberapa junior itu selalu terlihat takut ketika seniornya berbicara.
Itu apa yang disampaikan ke anak anak yang baru masuk ini, Pak?
Ya saya nggak terlalu jelas ya karena saya nggak menyaksikan filmnya sendiri ya.
Tapi selama ini.
Tapi itu nggak ada menurut pantauan Anda?
Bukan, bukan. Dalam hubungan sehari-hari di lapangan ini loh ya.
Pada saat mereka makan bersama, olahraga bersama, drum band bersama, ya nggak terjadi seperti itu.
Itu biasa bercanda, ceria, sama-sama seperti itu.
Nah, seperti kegiatan kayak drum band dan sebagainya itu kan mungkin ada pasti ada pengurusnya gitu.
Mungkin si junior ini ingin jadi pengurus tapi syaratnya begitu tadi.
Melewati sistem yang apa namanya pembinaan yang luar biasa ini.
Bukan secara sekolahnya, tetapi ya seperti drum band, nanti ada apa lagi begitu.
Kalau di sekolah umum istilahnya ekstrakurikuler begitu ya.
Sehingga mereka ingin menjadi bagian dari itu, ada ospeknya.
Jadi bukan ospek di sekolahnya. Itu ada tidak sebenarnya?
Jadi semua pelatih ya kita ekstrakurikuler itu adalah pelatih profesional.
Tidak pernah pelatih itu diberikan kewenangan kepada senior, nggak pernah.
Dan itu tidak boleh, itu dilarang.
Sekali lagi bahwa mereka sama-sama taruna yang tugasnya belajar.
Tidak ada yang satu diberikan kewenangan untuk mendidik yang lain, tidak ada.
Begitu, itu prinsipnya, Pak.
Dan kita sama sekali tidak mentolerir adanya kekerasan dalam bentuk apa pun.
Baik oleh taruna maupun instruktur maupun dosen.
Begitu ketangkep, kalau taruna langsung pecat.
Tapi mohon maaf Pak Wahyu, adakah unsur lain di balik itu semua?
Misalnya ada permusuhan dari luar dibawa dari dalam, mohon maaf, seperti hal itu misalnya.
Saya tidak Ada sentimen, rasa sentimen antara senior dengan junior.
Atau misalkan ada permasalahan dari luar dibawa ke dalam sehingga menimbulkan seperti itu.
Belum ada investigasi seperti itu apa gimana?
Belum ada investigasi, Pak. Tapi kalau melihat kasus-kasus yang terjadi yang lalu-lalu.
Itu sangat sepele sekali, Pak.
Kadang-kadang hanya masalah nggak menghormati.
Dianggap nggak menghormati.
Nah, itu dia senioritas itu berarti. Itu begitu, Pak. Oke. Ya, itu.
itu cuma begitu saja sepeli
Jadi jelas itu PR-nya Pak ya.
Saya setuju Pak, saya setuju dengan Pak Nizar maupun Ibu.
Untuk kita melakukan evaluasi secara menyeluruh.
Kita lihat pedoman otsus ini masih eksis nggak dengan kondisi sekarang ini.
Tapi 2008 juga evaluasi menyeluruh waktu itu.
Ya hasilnya kan sudah Evaluasi menyeluruh.
Tahun kita lakukan dan nggak Dan sekarang kecolongan.
Barangkali usulan saya sederhana, Pak.
Cantumkan aja di situ.
Bila Anda melakukan pemukulan bersama atau pribadi.
Maka terkena KUHP pasal sekian misalkan.
Itu besar-besar mungkin itu Mungkin sudah ada jangan-jangan.
Kita belum tahu.
Yang sekarang nanti bisa terpasang di setiap sekolah.
Enggak, setiap sekolah itu terpasang bahwa setiap terjadi pemukulan.
Kalau terbukti sah dan meyakinkan.
Saudara akan dipecat, diberhentikan dari sekolah.
Itu ada itu.
Diancam hukuman 7 tahun, 12 tahun, ada nggak di situ?
belum belum belum ada di situ
Barangkali itu adalah.
Sistem juga ini.
Sistem.
Tapi dalam gini Pak Nizar, dalam setiap.
Sosialisasi kita berikan pada taruna.
Itu sampai kita berikan gambar.
Itu ada terowongan di balik jeruji besi.
Ya, untuk dia tidak meniru.
Perlakuan atau kelakuan.
Sudah maksimal lah ya.
Kita lakukan itu, Pak.
Baik, intinya ini menjadi PR bersama.
Kita tentu tidak ingin terulang lagi.
Kita tidak ingin tentu ada.
Orang tua-orang tua para taruna yang menangis lagi.
Kehilangan putra putrinya begitu ya.
Hanya karena memang tadi Anda sebutkan sendiri persoalan sepele.
Tetapi pengawasan dan ininya bagaimana begitu Pak?
Kita berharap seperti itu, kita tunggu.
Seperti apa hasil investigasi lebih lengkap dari kepolisian?
Tapi ini menjadi pembelajaran bersama.
Terima kasih atas waktunya Bapak-bapak dan Ibu.
Telah bergabung bersama kami di Prime News malam.
Sama-sama, Mas.